Sebagai negara berkembang, Indonesia menghadapi tantangan besar dalam pertumbuhan ekonomi.
Sinyalemen negatif akan terjadi bila pemerintah tidak segera menerapkan sejumlah kebijakan efektif.
Terkait iklim investasi Indonesia yang mulai mendapat lampu hijau dari pasar global.
Target pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun 2016 turun dari 5,1 sampai 5,2% menjadi 5 sampai 5,1%.
Hal ini memberikan sinyal negatif pada target pertumbuhan ekonomi Indonesia di tahun 2017.
Menurut Didik Jerahbini, penurunan target ini terjadi karena ada beberapa faktor.
Yaitu kurangnya manfaatkan potensi pasar Indonesia.
Tax ratio yang turun, serta kurangnya efisiensi pemakaian ongkos logistik yang mencapai 300%.
Apabila hal ini terus terjadi, bukan tidak mungkin target pencapaian ekonomi Indonesia di tahun 2017 pun dapat lebih turun lagi.
Itu yang disebut tax amnesty berhasil, betul.
Tapi masih punya PR.
Kebijakan fiskal nggak akan bisa dorong lagi terlalu banyak ekonomi.
Nah, itu yang harus diefisienkan.
Pertumbuhan ekonomi kan masih tetap tidak bergerak sekitar 5%.
Tahun depan yang optimis bisa 5,9.
Tetapi kan sebenarnya yang realistis itu sekitar 5%.
Karena kebijakan-kebijakan yang kita keluarkan, deregulasi, debirokratisasi.
Kesaktiannya itu sudah mulai turun atau tidak berpengaruh signifikan.
Itulah. Indonesia harus mulai membenahi diri agar dapat mencapai target pertumbuhan ekonomi 2017.
Tidak hanya berfokus pada belanja pasar dan ekspor.
Menaikkan pasar investasi menjadi modal paling penting untuk semakin menyehatkan iklim ekonomi di Indonesia.
Salah satunya dengan mengembangkan mega proyek yang mampu menarik minat investor asing.
Beberapa kebijakan pun sudah direncanakan guna menarik perhatian pasar global.
Yakni dengan memperbaiki layanan publik, mengurangi pungli, serta kepastian hukum bagi investor.
Dalam beberapa minggu ini kelihatan sekali bahwa sentimen investor sangat positif.
Jadi setelah 2 tahun banting tulang mereformasi paket kebijakan demi paket kebijakan.
Dan kelihatan sekali bahwa sekarang dalam diskusi-diskusi dengan investor,
Dialognya bergeser dari minat.
Lebih menjadi niat.
Ke depannya diharapkan investor yang masuk ke Indonesia tidak hanya dilihat dari jumlah investasinya.
Namun juga seberapa besar investasi tersebut bisa menyerap tenaga kerja.
Serta memiliki nilai positif bagi masyarakat setempat.
Ruli Kurniawan, Jakarta.